Enakan naik kereta karena lebih pasti jamnya gitu. Jadi nggak macet gitu di jalan.
Cuman kita butuh orang-orang yang mengarahkan itu loh. Kehebatan anak-anak kita tuh ke mana gitu.
My backpack, my school bag, with the books on.